Dan untuk mengetahui situasi terkini terkait pelaksanaan ibadah haji di Mekah, Arab Saudi,
Sudah ada anchor CNN Indonesia, Alfian Raharjo.
Assalamualaikum, selamat siang waktu Jakarta, Alfian.
Mendekati puncak haji, ini apa saja kesibukan para jemaah?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat pagi waktu Mekah Arab Saudi, karena di sini saat ini masih pukul 10 lebih 42 menit waktu Arab Saudi.
Kalau kita ketahui bahwa saat ini di belakang saya tampak daerah pelataran Masjidil Haram masih tampak sudah mulai sepi.
Begitu ya, karena memang sebagian besar jemaah calon haji sudah bergerak ke arah Arafah untuk melakukan persiapan untuk melakukan wukuf di Arafah.
Jadi tidak heran jika memang saat ini masih ada beberapa jemaah yang rencananya masih terakhir baru akan bergerak ke Arafah esok.
Sehingga memanfaatkan waktu lengangnya Masjidil Haram ini untuk mengisi.
Waktu sekedar untuk melakukan umroh, umroh sunnah, ataupun mungkin untuk melakukan tawaf sunnah dan juga beribadah lainnya.
Tapi ada juga tadi yang melakukan wisata berziarah ke makam Ma'la, tepatnya makam Khadijah, istri Rasulullah SAW.
Dan juga ke makam Kiai Haji Maimun Zubair dan juga makam ulama lainnya yang memang ada di sekitar Masjidil Haram ini.
Setelah itu saya tadi juga memantau di bahwa akses masuk untuk ke kawasan Masjidil Haram sendiri sudah mulai diperketat.
Di mana hanya orang-orang yang memiliki ID atau memiliki ID card terkait dengan peserta haji saja yang boleh diizinkan memasuki kawasan Masjidil Haram.
Jika kita tidak membawa ID atau tidak mempunyai ID card haji, maka kita tidak diizinkan untuk memasuki kawasan Masjidil Haram.
Jadi memang sebaiknya bagi jemaah calon haji Indonesia yang mungkin terlupa atau akan berangkat ke Masjidil Haram.
Mungkin dipersiapkan dulu ID card-nya sehingga nanti bisa beribadah di kawasan Masjidil Haram.
Sementara terkait dengan pasokan makanan memang sampai saat ini logistik memang sementara dihentikan terlebih dahulu cateringnya.
Karena memang lalu lintas yang cukup padat di kawasan Masjidil Haram dan juga Arafah yang sedikit menghambat distribusi.
Yang akhirnya memaksa para jemaah calon haji asal Indonesia ini untuk berbelanja di supermarket supermarket.
Atau beli makanan siap saji di restoran restoran yang memang tersedia di sekitar Masjidil Haram ini.
Lalu terkait dengan
Persiapan puncak, apakah ada persiapan khusus terkait dengan kesehatan?
Selain tadi juga persiapan belanja karena sudah ada tidak ada catering begitu ya.
Apakah ada persiapan khusus yang lain atau disiapkan oleh panitia pelaksanaan ibadah haji?
Oke, kalau terkait dengan persiapan persiapan, persiapan itu sudah dilakukan sejak 2-3 hari yang lalu.
Di mana tenda tenda maktab ini sudah mulai diperbaiki, sudah mulai dihias sedemikian rupa.
Agar nantinya jemaah calon haji ini bisa merasa nyaman.
Selama melaksanakan wukuf di Arafah gitu ya.
Dan Arafah kali ini atau wukuf kali ini bisa dikatakan wukuf terpanjang begitu.
Jika dibandingkan beberapa tahun terakhir, karena waktu siang saat ini jauh lebih lama dibandingkan dengan beberapa tahun yang lalu gitu.
Saat ini kita akan melaksanakan wukuf kurang lebih 7 jam lebih 30 menit begitu.
Jika biasanya hanya melakukan wukuf sekitar 6 jam atau 5 jam.
Tapi ini harus melakukan wukuf selama 7 jam.
Dan mungkin kejadian ini akan terulang lagi 33 tahun kemudian.
Dengan lamanya masa siang ini, karena wukuf nanti dilaksanakan dari mulai sholat zuhur sampai dengan sholat maghrib.
Atau sampai saat matahari terbenam.
Baik, Alfian Raharjo melaporkan langsung dari Mekah, Arab Saudi.
Selamat beribadah, selalu jaga kesehatan. Dan tadi imbauan Anda adalah jangan sampai lupa bawa ID card begitu ya.
Terima kasih Alfian, selamat beribadah.